Kedua, kalian berdua harus mengikuti apa yang saya bilang.
Saya jelaskan enggak ya?
Saya jelaskan dak, Moden?
Sumpah ya, gue bingung banget.
Masa gue disuruh ngelakuin tugas yang jelas-jelas gue gak bisa.
Lo bayangin aja kuku gue tuh bakal patah atau bakal kotor.
Kalau gue bersihin padepokan ini, ya gak sih?
Ih, Datu nyebelin banget sih.
Ternyata ada yang lebih sadis ya daripada ayah sama kakek lebay karat.
Ya mau bersihin padepokannya lah.
Bantuin gue ya, temenin gue ke hutan.
Gue takut sendirian.
Ntar kalau soal bersih-bersih gue bantuin deh, janji.
Mendingan sekarang kita bareng-bareng bersihin dulu padepokannya.
Abis itu baru deh kita cari kayu bakar. Gimana?
Iya.
Dato kalah, Topan bantuin Dato.
pukul dia datuk
kalau datuk malah tombol mandi datuk
Aku tidak mau membuang-buang waktuku bertarung dengan orang gila ini.
Topan, sakit.
Topan nggak sengaja. Lari lagi. Lari ke mana dia? Lari ke mana ya?
Dia tidak boleh jauh dari saya.
Kenapa kalian masih di sini?
Kenapa kalian ikutin aku terus?
Kan sudah Atu bilang.
Jangan ikuti Atuk nih, hari sudah mau malam nih.
Nanti kau dimakan oleh siluman.
Siluman lagi yang tadi itu.
Pailah, baliklah ke rumah.
Belilah ke ama Ratna tuh.
Kau jangan ikuti atuh.
Kau juga jangan ikut tendang.
Jangan ikuti Atuk lagi.
Dang Rajo. Datuk. Dang Rajo. Dang Rajo, tunggu, Dang. Dang Rajo. Datuk.
Dato mau Topan pergi jauh biar nggak nyusahin Dato.
Topan janji akan patuh peraturan Datuk.
Tapi Dato jangan tinggalin Topan lagi.
Topan mau ikut sama Dato. Topan gak punya siapa-siapa lagi. Saya pun juga ndak ingin meninggalkanku.
topan gak punya siapa siapa lagi
Saya sendiri ceritanya. Jangan tinggalin Topan, Datuk. Tapi ini apalah mau dikato. Kalau kau dekat-dekat sama saya.
Nanti bisa-bisa kau lagi yang menjadi tumbal.
Saya tidak mau kalau kau menjadi tumbal.
Sudahlah, kau tidak perlu menangis.
Macam anak kecil saja kau menangis.
Kau kan laki-laki, tidak perlu menangis.
Kalian berdua boleh ikut sama saya.
Tapi dengan satu syarat.
Dua syarat.
Pertama, kalian jangan memanggil saya Ato.
Kedua, kalian berdua harus mengikuti apa yang saya bilang.
Saya jelaskan enggak ya?
Saya jelaskan dak Moden?
Karena semalam saya bermimpi ada roh jahat yang masuk ke dalam diri saya.
Dan roh jahat itu meminta tumbal untuk orang-orang yang saya sayang.
Orang-orang yang terdekat sama saya dan kalian semua yang terdekat sama saya.
Dan saya tidak mau kalau misalnya kalian berdua itu menjadi tumbal bagi roh jahat yang dalam diri saya nih.
Kalian mengerti kan?
Jadi kalian jangan memanggil saya Atu.
Jadi pura-pura saja kalau kita itu ndak saling kenal.
Atau pura-pura saja kalau kita ini bukan keluarga dekat.
Biar ruh jahat itu berpikiran kalau memang kalian koh dan koh bukan keluarga dekat.
Kau tahu kan, dekat, keluarga dekat. Dekat.
Gawat, kalau begitu Dang Raju harus cepat mengeluarkan roh jahat itu.
Itu makanya sekarang saya ingin pai untuk mengeluarkan roh jahat itu.
Nah, kalian sekarang mau ikut.
Jadi, dak apo-apo.
Tapi bersedia kan?
Kalian sudah siap berpetualang?
Siap untuk berpetualang?
Sudah, ikutin Ratu.
Bertindaklah sebagai.

Mungkin itu padepokan Kaliasinyo.
Apo guru kalian ni ada di siko?
Boleh ndak kito bertemu sebentar?
Guru kami tidak bisa diganggu.
Kedatangan kami berdua bukan untuk mengganggu kok.
Kami jauh-jauh dari Bukit Tunggal.
Hanya mencari bahan makanan.
Siapa tahu guru kalian menyimpan banyak beras.
Apa? Beras. Kalian mau beras?
Padahal kan kita cuma minta beras.
Saya juga nggak tahu, Lam.
Hormat pada guru.
Ternyata ada juga yang berani menantangku.
Hei kalian, masuklah ke arena ini.
Kalau kalian berdua mampu mengalahkanku.
kalian akan kuberi satu ke satu
Kalian akan kuberi satu karung beras.
Sebenarnya kami berdua tidak menantang sih.
Tapi kalau memang ini aturannya,
Hanya untuk mendapatkan makanan.
Kalau kalian mau makan,
Kalian harus bertarung.
Kalian harus berjuang untuk isi perut kalian itu.
Tinggi sekali anak ini ya, nyalinya.